Beginilah detik-detik warga berusaha menangkap pelaku pencurian tas yang terekam kamera pengawas.
Di area Masjid Baitur Rahman, Desa Sumber Kejayan, Kecamatan Mayang, Jember, Jawa Timur. Dari rekaman
Kamera pelaku bernama Troli alias Toto ini terlihat datang ke masjid menggunakan motor.
Dia lalu menghampiri jamaah masjid yang sedang tertidur, menunggu salat subuh dan langsung.
Mengambil sebuah tas. Belum sempat kabur, pemilik tas terbangun dan berteriak meminta tolong. Pelaku
Yang panik berusaha membuang tas korban yang berisi uang Rp2.800.000 saat warga datang dan
Mengepung pelaku. Sempat berusaha melarikan diri, warga akhirnya berhasil menangkap dan mengamankan.
Pelaku. Menurut polisi, pelaku merupakan residivis kasus pencurian helm di wilayah Polsek Kaliwates
Dan kasus pencurian kendaraan bermotor. Saiful Kusmandani, Jember. Ini namanya troli.